Nama Ketua Umum Partai Golkar Setia Novanto yang terseret dalam pusaran kasus korupsi KTP elektronik.
Membuat beberapa elemen di partai berlambang pohon beringin ini berinisiatif membuat gerakan.
Atas nama penyelamatan partai.
Bahkan sempat disebut oleh kadernya sendiri bahwa sang ketua umum hampir pasti menjadi tersangka.
Namun di sisi lain, gelombang dukungan pada Setia Novanto masih cukup kuat dari elit partai.
Setelah melihat foto, betul ya?
Status Ketua Umum Golkar Setia Novanto yang dibelit pusaran kasus korupsi KTP elektronik.
Menuai reaksi keras di internal partai berlambang beringin itu.
Sejumlah kader dan elit partai mulai menggulirkan rencana konsolidasi internal penyelamatan partai.
Sebelum citra Golkar kian terpuruk dan berimbas pada Pilkada serentak 2018 serta pemilu 2019 mendatang.
Bahkan upaya penyelamatan partai didesak segera dilakukan karena dikhawatirkan sang ketua umum menjadi tersangka.
Kemelut perbedaan antara Aburizal dan kami waktu itu pada saat itu berbeda dengan ini.
Ini kan tidak sulit karena memang ketua umum hampir pasti menjadi tersangka dengan kasus ini. Ini.
Ini kita harus pahami. Sekarang sudah pencekalan.
Jadi bagaimana Golkar mengambil sikap yang proaktif untuk menyelesaikan ini demi partai.
Partai ini yang perlu kita selamatkan.
Namun gejolak yang terjadi.
Di internal partai itu dibantah oleh Sekjen Partai Golkar Idrus Marham yang menyebut partai tetap solid.
Menurutnya, dari kalangan elit hingga kalangan akar rumput tetap satu suara mendukung kepemimpinan Setia Novanto.
Sampai pada hari ini tidak ada pikiran-pikiran dari siapa pun untuk melakukan Munaslub.
Semua menyatakan mendukung sepenuhnya terhadap kepemimpinan Setya Novanto.
Hasil Munaslub.
Terkait dengan hukum yang ada, ya tentu kita semuanya dari Partai Golkar sangat menghormati ya proses hukum yang dilakukan oleh KPK.
Dan sangat menghargai ya sikap kooperatif Ketua Umum kami Setya Novanto dalam rangka untuk menghadapi proses-proses itu. Nah,
Dalam persidangan kasus korupsi KTP elektronik.
Nama Ketua Umum Golkar Setya Novanto berulang kali disebut turut mengatur anggaran dan menerima fee ratusan miliar dari proyek KTP elektronik.
Sejumlah saksi menyebut kedekatan Setia Novanto dengan pengusaha Andi Narogong.
Agus Firmansyah, CNN Indonesia.
Langsung saja kita bahasnya pada malam hari ini dengan Andi Sinulingga yang merupakan Ketua DPP Partai Golkar dan Siti Zuhro, peneliti politik senior dari LIPI.
Selamat malam Mbak Wiwi, terima kasih sudah hadir.
Bang Andi terima kasih.
Kalau kita lihat pernyataan Bung Yoris, kemudian ada pernyataan Sekjen.
Kok sepertinya agak beda ya kalau saya tangkap ya.
Kalau Bung Yoris sebenarnya mengatakan ini langkah untuk penyelamatan partai, hampir pasti ketua umumnya menjadi tersangka sehingga sudah harus dilakukan penyelamatan partai.
Kemudian kalau kita lihat dari Bung Idrus Marham tadi tidak ada sedikit pun wacana munaslup.
Bagaimana sebenarnya yang terjadi di internal Golkar saat ini?
Ini terpecah lagi atau satu suara cuma beda penyampaian saja?
Ya kalau tidak ada perbedaan bukan.
Berarti ada perbedaan ya.
Tapi yang pertama yang jelas kan tidak ada memang wacana Munaslub.
Itu yang penting kan.
Pak Yoris juga nggak pernah ngomong tentang Munaslub.
Tapi penyelamatan partai.
Jadi penyelamatan partai, Pak Yoris membaca bahwa melihat dari apa namanya persidangan ke persidangan, beliau meyakini.
Nah, keyakinannya itu dia sampaikan di publik.
Kan kemudian jadi ini yang dipersoalkan.
Tapi kan beliau tidak.
Mengatakan akan ada munaslup.
Tapi harus ada langkah penyelamatan.
Karena beliau meyakini citra partai tergerus dengan persoalan persoalan yang muncul itu.
Nah, sebagian teman-teman yang lain termasuk saya juga mengatakan jelas bahwa memang belum ada alasan juga untuk melaksanakan munaslup.
Apa alasannya untuk dilakukan Munaslub.
Ini sedang proses.
Kawan-kawan tadi kita dengar Pak Idrus Marham juga menyampaikan bahwa secara utuh Partai Golkar secara keseluruhan itu menghormati.
Dan kemudian biar saja itu berjalan.
Biarlah hukum nanti yang memberikan kepastian terhadap status ketua umum Partai Golkar ini.
Dan hari ini partai tetap terus berjalan melakukan konsolidasi.
Nah, yang dimaksud dengan penyelamatan partai itu yang bagaimana?
Ada pandangan yang berbeda.
Kan Pak Yoris menyampaikan sendiri di dalam apa namanya, di dalam keterangan keterangannya di media.
Minta ketua umum supaya legowo.
Supaya fokus ke.
Persoalan-persoalan hukumnya, kemudian partai dijalankan dengan seperti biasa.
Kemudian terjadi penyegaran.
Itu kan pandangan Pak Yoris.
Maksudnya dan di Golkar ketua umum nonaktif dulu maksudnya?
Ya, dan di Golkar itu kan biasa.
Memang pandangan Pak Yoris inilah pandangan pribadi, belum kebijakan partai.
Nah, tapi pandangan ini hadir kemudian direspon.
Nah, kawan-kawan yang lain berbeda meresponnya.
Nah, perbedaan-perbedaan itu kita meyakini di Golkar biasa berbeda.
Sehingga pada satu titik nanti kemudian juga akan mengkerucut pada sebuah konsensus yang sama.
Jadi apa yang terjadi di Partai Golkar, saya setuju dengan Pak Yusuf Kalla bahwa ini memang tidak enak.
Tapi realitas ini ada yang kita harus selesaikan dengan baik.
Kemudian semua komponen, saya yakin Pak Yoris juga punya keinginan yang baik buat partai ini.
Kemudian Pak Idrus dan kawan-kawan yang tadi dan kita semua di sini juga punya keinginan baik.
Dengan cara.
Pandang yang berbeda hari ini.
Saya boleh kutipkan salah satu statement dari Pak Yoris yang lain.
Dari berbagai beberapa media yang lain juga mengatakan bahwa yang kutipan ini.
Jadi kita sudah tidak usah membangun suatu alibi asas praduga tak bersalah.
Kemudian tidak sulit karena memang ketua umum hampir pasti jadi tersangka dengan kasus ini.
itu seperti yang kita sebut tadi
Lalu ada juga tambahnya sudah harus mulai mewacanakan itu.
Coba terus konsolidasi dari waktu ke waktu untuk mempersiapkan itu.
Ini ketika ditanya tentang Munaslup.
apa itu pak yoris
Saya nanti kalau itu tanya aja sama Pak Yoris ya.
Saya nggak baca soal yang dia menyampaikan.
Tapi persiapannya memang sedang dibangun ke daerah-daerah yang lain juga.
Untuk Munaslub saya nggak tahu apa.
Disampaikan ada memang Munaslub, Pak Yoris ngomong?
Itu ada pertanyaan dari wartawan.
Apakah ini munaslup?
Itu mungkin pertanyaan dari wartawan.
Tapi Pak Yoris tidak mengatakan Munaslub.
Yang dilakukan itu konsolidasi.
Konsolidasi yang pertama itu adalah konsolidasi kepartaian.
Kita kan Agustus ini verifikasi faktual.
Partai-partai mendaftar kembali.
Dan itu harus diajukan lagi.
Bahwa sampai kecamatan pengurus daerah.
Pengurus kecamatan sampai dengan desa.
itu untuk dua ribu sembilan belas ya
ya untuk dua ribu sembilan belas
Sehingga kalau tidak lolos verifikasi faktual.
Partai Golkar bisa tidak ikut pemilu.
Dan saya kira itu tidak boleh terjadi.
Dan ini pekerjaan biasa di kepartaian.
Tapi cuma membutuhkan waktu saja.
Itu yang pertama yang dimaksud dengan konsensus.
Yang kedua adalah.
Ini kan juga harus ada informasi.
Buat teman-teman semua.
Nah, ini mungkin sebagian ada yang ada.
Saya menanya langsung sama ketua umum.
Jadi saya ketemu.
Gimana ketua umum?
Ketua umum tetap meyakini bahwa dia tidak bersalah.
Bahwa dia tidak menerima apa-apa.
Ketua umum menyatakan aman.
Ya itu yang kita percayain.
Sebagai aparatur ketua umum Partai Golkar.
Yang ada dalam kepengurusannya.
Itu yang kita percayain.
Tapi di sisi lain juga ada pandangan.
Pemberitaan di media massa.
Ada informasi yang lain.
Yang juga memberikan pandangan.
Kita nggak tahu.
Sehingga pada akhirnya kita menyimpulkan.
Kita tidak tahu ketua umum ini bersalah atau tidak.
Kita nggak bisa.
Nggak ada yang berani.
Tentu apa pun kita persiapkan.
Tidak boleh ada satu agenda di.
Contingency plan apa pun kita harus persiapkan.
Nah, tapi proses-proses persiapan ini.
Kan kadang-kadang ada yang menangkapnya yang berbeda.
Tiba-tiba ada yang menangkap.
Kok siapa yang Ada yang ingin.
Ada yang ingin menggeser ketua umum.
Dipandang kayak begitu.
Ada yang ingin mendongkel ketua umum.
Nah, itu pandangan-pandangan yang sebenarnya juga tidak produktif.
Tapi persiapan yang sudah dilakukan memang mengarahnya ke sana.
Persiapan untuk apa?
Ya, persiapan ketika tadi disebutkan.
Sudah hampir pasti menjadi tersangka.
Kalau di ADART kalau tersangka harus.
Partai tidak pernah mempersiapkan untuk munas.
Belum sampai hari ini.
Tapi ada pribadi-pribadi yang ketemu.
Dalam ruang-ruang tertutup.
Kemudian bicara bagaimana kalau ketua umum kita tersangka.
Itu pasti ada.
Di dalam ruang-ruang.
Kemudian melakukan konsolidasi konsolidasi personal. Ya.
Personal member partai.
Nah, itu juga bebas dilakukan.
Tapi sampai hari ini secara institusi.
Partai tidak pernah.
Bahkan tidak pernah kita rapat.
Untuk melaksanakan munaslup.
Sama sekali nggak ada.
Mbak Wiwi, pandangan Anda sendiri seperti apa kira-kira?
Awalnya disebut oleh Pak Yoris.
Ini mudah kok.
Berbeda dengan kondisi ketika.
Pak Abu Rizal berhadapan dengan kami.
Maksudnya saat itu Pak Yoris memang ada di.
Di bagian kubu Pak Agung Laksono begitu ya.
Ketika itu kan memang saling mengklaim kepengurusan yang sah.
Dan mengatakan kondisi sekarang ini tidak sesulit itu.
Tetapi mungkin tidak ketika hari ini kita mendengar.
Pernyataan pers dari Pak Idrus Marham bahwa.
Tidak ada loh wacana munaslup.
Ini kan seolah menjawab sebenarnya apa mungkin.
Yang disampaikan oleh pihak yang lain.
Yakni Pak Yoris misalnya.
Menurut Anda ini.
Apa dugaan Ketua Umum Partai Golkar Setia Novanto.
Ini terlibat dalam kasus korupsi KTP elektronik ini.
Membuat faksi faksi di Golkar kembali bermunculan tidak?
Bangkit lagi.
Bangkit lagi ya?
Iya, kayak disemai gitu ya.
Jadi memang friksi yang kemarin sudah.
Mendapatkan solusi dengan adanya satu kepengurusan.
Di bawah Pak Setia Novanto.
Itu relatif memang senyap ya.
Apalagi manuver manuver yang dilakukan Golkar kan luar biasa.
Lalu mendukung pemerintah.
Dan mencalonkan Pak Jokowi.
Dan langsung mendukung calon gubernur yang diiakan juga.
Di DKI Jakarta dan sebagainya.
Jadi tampaknya ya.
Orang luar publik itu membaca.
Kayaknya Golkar tidak cukup waktu ini.
Melakukan konsolidasi secara intensif di internalnya.
Jadi yang difikirkan.
Ini bagaimana melakukan strategi taktik.
Untuk memenangkan pilkada gitu ya.
khususnya di dua ribu tujuh belas
Kemarin ini saat ini.
Kemudian ada 2018 lagi begitu ya.
Nah, dengan friksi yang lalu itu kan belum lalu tuntas.
Bagaimanapun faksi faksi itu masih hidup gitu ya.
Tinggal kapan dia on beneran.
Kapan mereka senyap kan.
Apalagi kalau kita lihat kemunculan Pak Abu Rizal Bakri.
Di saat kemenangan tim Anies Sandi pilkada lalu begitu ya.
Iya, itu bukan.
Bukan tertutup lagi sudah.
Tidak ada tedeng aling-aling.
Jelas sekali gitu ya posisinya.
Jadi menurut saya.
Tadi disebut oleh Bang Sinulingga.
Bahwa memang ada faksi faksi itu.
Jadi ada perbedaan.
Tidak hanya perbedaan.
Persamaan juga ada.
Kapan bersama, kapan berbeda gitu ya.
Menurut saya itu jamak.
Siapa yang cepat dia akan dapat.
Cepat apa ini maksudnya Mbak Wiwi?
Cepat menangkap momentum gitu ya.
Apakah kasus hukum ini akan memberikan peluang gitu ya.
Bagi faksi faksi yang ada untuk lalu bangkit berkontestasi lagi.
Karena belum selesai kemarin itu.
Kontestasinya belum selesai.
Belum selesai ya.
Belum selesai gitu ya.
Ada intervensi kekuasaan mungkin di situ menurut Anda?
Itu publik membaca mungkin seperti itu ya.
Anda loh ya yang baca ya.
Bukan saya yang mengatakan.
Tapi dibacanya sangat kasat mata menurut saya.
Kontestasinya sengit sekali dan sebagainya.
Sehingga muncullah Pak Setia Novanto.
Dan lebih menurut saya.
Lebih ini lagi gitu ya.
Mencengangkan, bisa duduk kembali sebagai ketua DPR gitu ya.
Dengan tiada resistensi baik secara internal di tubuh Golkar.
Maupun dari fraksi fraksi yang ada di dpr.
Sementara kondisi sekarang Pak Setia Novanto dihadapkan dengan permasalahan ini.
Iya, dan dicekal masalahnya ya.
Artinya ini dianggap sebagai momentum dari faksi yang lain.
Faksi di internal Golkar. Iya.
Seberapa tajam ini akan bisa terjadi?
Apakah Anda setuju dengan disebutkan?
Pak Yoris tadi bahwa ini tidak sulit sebenarnya kondisinya.
Ataukah justru ini juga akan menjadi hal sulit yang baru bagi Golkar ke depan?
Ya, menurut saya Golkar ini sedang akan menghadapi pilkada serentak di 2000.
Lah itu sekitar ada
Sekitar 17 di antaranya itu adalah provinsi provinsi yang menjadi lumbung suara.
Ini seksi sekali.
Siapa pun yang akan menjadi ketua umum.
Ini adalah taruhan kan gitu.
Nah, ini dalam apa ya, sebagai politisi atau dalam partai politik.
Kontestasi yang seperti itu memang menjadi ketua umum itu adalah karir tertinggi bagi kader gitu ya.
Dan kontestasi itu menurut saya seolah olah mendapatkan peluangnya saat ini kan gitu.
Tidak mungkin itu peluang itu disiasiakan begitu saja, Mas Indra.
Momentum itu kadang-kadang tidak datang dua kali.
Bang Andi, kalau sebenarnya dalam ADART itu kalau misalnya seorang ketua umum tersangka.
Misalnya, saya bicara misalnya ini ya.
Tidak ingin mendahului proses hukum.
Tapi kalau tersangka sebenarnya itu memang diharuskan untuk mundur ataukah dinonaktifkan atau seperti apa?
Iya, dalam ADART itu ada PDLT ya.
PDLT itu prestasi, dedikasi, loyalitas dan perbuatan tidak tercela.
Nah, sebenarnya itu cukup kuat ya di partai yang selama ini dalil dalil itu sering dikemukakan oleh tokoh tokoh di Partai Golkar.
Dan itu berlangsung itu untuk menjaga koridor partai bahwa di Golkar nilai itu masih kuat.
Nah, tinggal kadang-kadang kan juga memang kalau kita harus jujur akuin juga bahwa PDLT itu masih belum konsisten.
Tapi pan pagarnya ada. Yang paling penting itu bahwa nilai-nilai masih kita junjung tinggi.
Nah, inilah yang bisa menjadikan instrumen supaya partai politik itu sehat.
Ya, partai politik itu menjunjung tinggi nilai-nilai karena belief kita semua sama. Kalau partainya sehat, negeri ini baik.
Itu kesadarannya sama dan tapi tidak gampang kan, semua dalam politik kan orang juga punya kehendak dan macam-macam gitu. Kita.
Kita harus akuin masing-masing punya cara untuk ada yang memang motifnya berbeda-beda.
Nah, itu yang membuat dinamika di Partai Golkar ini ya seperti yang kita lihat selama ini segala macam ini bisa Anda saksikan sendiri.
Tapi kalau misalnya dilihat bahwa apa namanya PDL aturan yang disebutkan itu ada PDLT.
Artinya kalau secara etik ya, moral dan etik, kalau misalnya status tersangka sudah tidak bisa memenuhi unsur T tadi ya, perbuatan tidak tercela tadi tidak bisa terpenuhi.
Tapi itu masih bisa menjadi multitafsir tidak?
Karena bayangan masyarakat akan begini.
Kalau kemudian terjadi yang digunakan standarnya adalah PDLT, maka loh ini kan tersangka harus ada asas praduga tak bersalah sebelum nanti selesai inkrah begitu di pengadilan.
Bisa juga ada perdebatan di internal seperti itu tidak menurut Anda? Multitafsir.
Perdebatan di dalam forum partai tidak ada soal yang Bung Indra tanyakan tadi.
Tapi memang gini, ini kan belum terjadi ya. Kita tidak tahu apakah beliau tersangka atau tidak.
Nah, bagi kita yang paling penting hari ini adalah proses konsolidasi organisasi berjalan.
Dan kita meyakini bahwa Pak Setia Novanto ini adalah sosok yang jiwanya besar.
Nah, dalam apa pun kita masih meyakini kalau apa pun kemungkinan yang terburuk terjadi, kita yakin bahwa beliau adalah orang yang berjiwa besar.
Dan kita yakin kepentingan partai itu mendahului kepentingan kepentingan yang pribadi.
Sifatnya personal.
Jadi artinya kemungkinan misalnya kalau status tersangka itu ditetapkan oleh KPK kepada Pak Setia Novanto.
Maka akan legowo mundur begitu maksudnya.
Ya itu kan kalau masih kan kalau nggak tersangka gimana?
Kita nggak tahu karena begini.
Ada juga orang-orang yang sudah ditetapkan sebagai gini ya, sebagai dicekal gitu ya.
Tapi kan juga saudara Suni Tanuwijaya misalnya.
Dicekal terkait kasus reklamasi.
Temannya Pak Ahok itu kan.
Itu kan ternyata juga bebas juga sampai sekarang.
Nggak ada masalah.
Jadi ini kan presiden KPK juga yang menetapkan.
Sehingga penetapan-penetapan cekal itu tidak.
Tidak menjadi ukuran mutlak.
Tapi memang ada kegelisahan di tempat yang lain.
Karena beranggapan bahwa citra Golkar yang terpuruk.
Ada yang bilang Golkar akan tersandra.
Orang berpandangan dan maksud saya.
Tapi menurut saya benar.
Jadi publik kalau sampai menilai ini bagaimanapun juga Golkar akan ikut.
Karena bagaimanapun juga kalau.
Itu lalu diberikan title atau predikat yang seperti itu.
Mau tidak mau.
Membacanya masyarakat publik itu akan seperti itu.
Jadi tidak bisa disalahkan masyarakat.
Karena ini dicekal.
Oh, ini ada apa?
Oh, ini dia arsitek ya dan sebagainya lah.
Kasus hukum ini yang akan justru menyandra betul betul Golkar.
Golkar ini baru bangkit.
Baru bersatu padu gitu kan.
Terus ada kasus seperti ini.
Jadi menurut saya hampir tidak ada jeda bagi Golkar.
Untuk menghadapi bagaimana di internalnya.
Itu betul-betul memperkuat nilai-nilai tadi.
Jadi ini sebetulnya nanti pemilu 2019.
Saksikan ya nanti kalau tidak keliru saya mengantisipasi atau memprediksi.
Itu akan menjadi kontestasi nilai nilai ya.
Yang di situ syarat dengan nilai-nilai yang ikut dikontestasikan.
Tidak sekedar pertanyaan tentang kompetensi, leadership dan sebagainya.
Jadi kalau partai-partai tadi trusted.
Itu pastinya ini partai-partai yang akan.
Menjawab soal integritas itu akan tidak masalah begitu. Baik.
Akankah konstelasi dari konstelasi politik nasional akan berubah?
Jika nanti kepemimpinan di Partai Golkar nanti juga bisa berubah.
Menyusul kasus hukum yang mengikuti ketua umumnya saat ini.
Kita akan mengulasnya lebih lanjut setelah jeda berikut.
Kita akan membahas sekarang bagaimana apakah kalau misalnya.
Kita lagi-lagi bicara kalau misalnya.
Sebenarnya salah satu kadernya tadi.
Bung Yoris Raweyai begitu mengatakan.
Hampir pasti ketua umum kita tersangka.
Dengan kasus ini maka akan harus ada upaya penyelamatan partai.
Tapi saya mungkin lebih mundur dikit saja.
Tidak langsung mengatakan hampir pasti tersangka ya.
Di luar Golkar nih yang ngomong malah.
Kalau misalnya itu ter.
Apa namanya, ada upaya penyelamatan partai.
Dan kemudian taruhlah pimpinan di Partai Golkar tertinggi.
Ini berubah melalui Munaslup misalnya.
Kontestasi ini dimenangkan oleh seorang tertentu misalnya ya.
Apakah itu bisa mengubah konstelasi politik nasional?
Karena kalau kita lihat sekarang ini kan awalnya Golkar yang.
Masih berada di bawah Pak Abu Rizal.
Itu kan memang dibawa ke luar pemerintahan.
Saat itu KMP ya.
Tapi kita tidak menyebut lagi KMP.
Tapi kemudian setelah konflik yang cukup panjang.
Lalu kemudian berhasil diselesaikan begitu ya dengan.
Dengan baik dengan kemudian muncul nama Pak Setia Novanto sebagai ketua umum saat itu.
Walaupun beberapa pihak.
Menganalisis begitu.
Bukan dari media ini Pak.
Ada intervensi kekuasaan sebenarnya di sana.
Kemudian akhirnya mendukung pemerintah.
Anda sebut juga tadi.
Akan mendukung Presiden Jokowi bahkan untuk mencalonkan lagi 2019.
Kira kira berubah tidak kemudian?
Kalau misalnya ini berganti kepemimpinannya di Partai Golkar.
Dan ternyata itu memang bukan orang yang mungkin sama dengan Pak Setia Novanto.
Ya, ini pertanyaan kritis sekali.
Jadi menurut saya memang harusnya Golkar cerdas.
Harusnya Golkar cerdas.
Bahwa Golkar punya kepentingan.
Di internalnya kalau dia mau survive longer gitu ya.
Mau tidak mau dia harus mengusung gitu ya calon yang betul betul kredibel.
Calon yang betul betul integritasnya itu tidak dipersoalkan.
Itu memang menjadi modal.
Modal utama dari partai politik.
Tadi kan Bang Sinulingga sudah mengatakan.
Memang idealnya kita memiliki partai yang sehat.
Supaya kita juga memiliki.
Institusi yang namanya DPR sehat.
Dan eksekutif yang dikatakan.
Apa yang kader-kader partainya.
Berada di dalam.
Di eksekutif juga itu.
Lepas dari itu semua.
Menurut saya memang tidak tertutup kemungkinan.
Kapan menjadi sangat akrab?
Kapan menjadi ternyata kok nggak akrab kan gitu.
Tergantung memang konteks.
Konteksnya sekarang ternyata.
Golkar mau tidak mau gitu.
Ketua umumnya sedang menghadapi kasus hukum.
Kan seperti itu.
Dan lalu publik sekarang membaca seperti ini.
Di Golkar sendiri pastinya.
Muncul keinginan bahwa Golkar ingin hadir.
Prima di 2019.
Bagaimana caranya ini?
Jualannya partai itu adalah.
Tidak ada yang lain.
Kalau tidak kredibel, masyarakat juga.
Ogah memilih gitu loh.
Nah, ini yang akan dipertaruhkan Golkar.
Terserah Golkar mau milih.
Dengan caranya sendiri.
Berarti jualannya bisa jadi tidak laku.
Kalau terus menerus memaksakan kehendaknya gitu ya.
Atau Golkar sekarang ini saatnya.
Melakukan kontemplasi secara utuh.
Seorang ketua yang nantinya.
Dalam politik itu selalu harus ada opsi opsi memang.
Jadi menurut saya.
Ini saatnya momen yang sangat tepat.
Menurut saya momentumnya itu.
Karena kehilangan momentum.
Berarti sudah ketinggalan kereta.
Ini menurut Anda ini lebih kepada mengganti.
Ataukah merubah konstelasi?
Kepada pemerintahan saat ini? Iya.
Jadi menurut saya.
Golkar kan sudah bersepakat.
Bahwa tidak ada partai baru.
Berarti friksi kemarin itu.
Diberikan solusinya adalah.
Tidak mendirikan partai baru.
Tapi lalu semuanya dirangkul.
Semuanya juga diakomodasi.
Menjadi satu kepengurusan bersama.
Nah, kesepakatan itu tetap dipegang teguh.
Hanya bersepakat di dalamnya.
Siapa pun yang menjadi ketua umum.
Adalah orang yang trusted.
Itu penting sekali.
Karena kredibilitas itu harganya luar biasa mahalnya.
Dalam keadaan yang seperti ini.
Tidak ada yang mau istilahnya partai itu.
Gitu. Wah, gara-gara ini dan sebagainya.
Jadi ini saatnya bangkit Golkar itu.
Kalau Golkar cerdas loh ya.
Mau tidak mau.
Pilihannya memang sulit.
Saat ini dilematis yang seperti ini.
Tadi itu kan.
Yang kalau saya katakan.
Berbagai skenario itu.
Gitu ya, dengan dipimpin orang yang betul-betul.
Itu yang kita katakan berkali kali.
Karena kalau sudah itu.
Apa yang terjadi?
Kalau arah dukungan ke mana tidak menjadi.
Tidak menjadi penting menurut anda ya?
Karena Golkar harus fokus dulu internal.
Ini ada kasus internal.
Yang harus dihadapi secara bersama.
Supaya Golkar itu kompak gitu loh.
Soliditas di internal Golkar ini.
Faksi boleh berbagai bagai.
Tapi ketika menyangkut institusi.
Mestinya suaranya itu sama.
Nilai-nilai yang hendak dibangun sama.
Kalau nilainya tidak sama.
Ini akan menimbulkan friksi lagi.
Lalu publik atau masyarakat.
Bingung dengan Tapi memang kan friksi.
Catatan dari friksi yang terlalu terjadi di Golkar.
Bahkan selalu meningkat tajam.
Itu kan adalah soal dukung atau tidak mendukung pemerintah.
hal itu seperti itu
Dari mulai mungkin di Munas di Riau begitu.
Mendukung pemerintah kan bukan berarti harus victimize dirinya sendiri.
Tidak harus mengorbankan diri sendiri.
Tidak ada partai yang lalu dia mendukung habis siapa pun gitu ya.
Tapi lalu dirinya sendiri ditanam.
Itu partai yang nggak cerdas banget gitu kan.
Jadi partai ini juga mendukung.
Jadi tidak mungkin hanya sepihak menguntungkan Pak Jokowi.
Atau menguntungkan Golkar saja.
Tapi bagaimanapun juga.
Dalam dukung mendukung tadi itu juga memikirkan nasib institusi ini.
Bagaimana nasib institusi untuk.
Katakan pilkada 2018, pilkada.
Dan akan ada pilkada lagi.
Yang akan datang setelah pemilu.
Bang Andi, tapi di dalam Golkar sendiri.
Apakah ada pihak pihak yang menunggu momentum ini?
Kemudian naga naganya akan membawa Golkar keluar dari pemerintahan.
Sudah ada seperti itu tidak?
Ya kalau pikiran di kepala orang saya nggak tahu ya.
Tapi tidak ada pembicaraan soal-soal begitu.
Tidak semua orang happy.
Dengan keputusan partai.
Yang mendukung Pak Jokowi sampai.
langsung ke dua ribu sembilan belas
Memang itu kan agak kurang lazim.
Biasanya kan mendukung pemerintahan saja.
sampai dengan dua ribu sembilan belas
Tapi kan kemarin kita.
Bahwa pencalonan 2019 pun kita sudah.
Ada juga yang tidak happy.
Tapi kan ini sudah keputusan partai.
Yang harus diamankan bersama kan.
Nah, karena itulah ketika muncul momentum.
Seperti ketika ketua umumnya.
Pak Setia Novanto dalam kondisi yang seperti ini.
Lalu ada pihak yang menanti momentum ini.
Dan akan memanfaatkan momentum ini gitu.
Dari salah satu faksi.
Tidak gampang juga.
Kalau berganti ketua umum.
Tidak gampang juga untuk merubah haluan.
Tidak segampang itu di Partai Golkar.
Harus ada rapimnas.
Harus ada kongres.
Dan itu harus dibicarakan bersama.
Karena prinsipnya gini.
Ketika ada sebuah kebijakan politik.
Khususnya di Partai Golkar.
Tidak melalui mekanisme.
Itu keluarnya dia tidak akan satu. Itu sudah pasti.
Karena itu pasti akan dibicarakan lagi di dalam.
Jadi walaupun berganti kepemimpinan.
Maka mau arah dukungan ke mana pun.
Itu tidak ada kaitannya langsung dengan ketua umum ya?
Kalau kita lihat narasi.
Tadi saya sempat tadi lihat narasinya Pak Yoris.
Dengan narasinya Pak Idrus.
Kan sama-sama itu.
Pak Yoris agak kritis.
Tapi tetap mendukung Pak Jokowi.
Kemudian Pak Idrus.
Tadi kita dengar sendiri.
Tidak ada munaslup.
Mendukung Pak Jokowi.
Di hari raya di satu buah media massa.
Cetak hari ini Pak Nurdin Halid juga ngomong.
Tetap masih iramanya kan.
Masih mendukung Pak Jokowi semua ini.
Jadi tidak ada menurut Anda.
Tanda-tanda atau indikasi.
Dengan permasalahan yang dialami oleh Pak Setia Novanto ini.
Maka akan menjadi momentum.
Yang ditunggu oleh pihak yang ingin.
Mungkin saat itu tidak terlalu happy.
Dengan selesainya permasalahan di Golkar.
Bagi pihak-pihak yang berkepentingan.
Kan mungkin saja.
Ini kan politik kan segala kemungkinan ada bagi pihak-pihak.
Tapi itu pun tidak gampang saya kira.
Jadi menurut Anda kira-kira.
Ini benar seperti kata Yoris.
Tidak akan terlalu sulit.
Di saat itu ya.
Sebelum Pak Setia Novanto ya, Pak Setia Novanto yang.
Kan mungkin dia yang.
Daya nalarnya beliau.
Sama daya nalar saya kan berbeda.
Yang dia potret, yang saya lihat-lihat berbeda.
Atau mungkin ada informasi informasi.
Yang saya juga tidak ketahui.
Sehingga saya nggak tahu.
Tapi kalau beliau mengatakan bahwa.
Tentu orang ngomong ada alasannya.
Punya background datanya maksudnya.
Mengatakan hampir pasti itu.
Mungkin dari bacaan dia.
Kan setiap minggu ada persidangan.
Nah, orang sekelas Pak Yoris kan juga.
Ada informasi kan dari mana-mana.
Saya nggak tahu.
Kan kalau Pak Yoris salah ngomong.
Kan dia juga yang malu kan.
Sehingga dia berani berspekulasi begitu.
Tapi kan kita dengar sendiri pandangan.
Nah, dalam pandangan saya pribadi ya.
Mengatakan bahwa dinamika ini dinamika yang biasa.
Yang sebenarnya bisa diselesaikan melalui mekanisme internal.
Nah, saran kita.
Sebenarnya kan tinggal gampang.
Kita semua duduk.
Kita bicara di dalam.
Sebenarnya ini hal yang biasa.
Cuman kan namanya media massa kan.
Begitu sudah dengar kayak begini.
Pak Andi udah ada agak deg-degan nih kalau.
Ini kan digoreng terus ini.
Tapi kan ada ADART.
Jadi kalau ketua umum kenapa kenapa berhalangan tetap dan sebagainya.
Kan ada ADART mengatakan apa?
Kalau di ADRT itu begini. Harus Munaslub berarti kan?
ADART itu begini.
Jadi ketua umum itu walaupun dia tersangka.
Walaupun dia sudah terpidana.
Dia tetap ketua umum. Terdakwa.
Karena dia diangkat dan diberhentikan di dalam Munas.
Kan kita punya presiden juga dulu.
Pak Akbar Tanjung.
Tapi kebutuhannya beda.
Jadi nanti kan begini dia. Pemilu saat begini dia.
Ini kan ada dua.
Kemudian di sini hal yang prinsipil.
Nah, di dalam munas.
Kalau kita sudah sepakat munas.
Apa pun bisa terjadi.
Itu kan kalau kita berandai-andai.
Kan yang paling krusial sekarang.
Kan persoalan yang muncul ini kan bukan persoalan munaslup dan bukan munaslup.
Ada pendapat Pak Yoris yang mengatakan bahwa ketua umum hampir pasti tersangka.
Kan beliau tidak juga mengatakan ada munaslup.
Kemudian seluruh media termasuk media-media di daerah kita baca semua mengkutip itu.
Sampai talkshow ini ada gitu ya.
Kemudian tadi Pak Idrus.
Nah, ini sebenarnya hal di Golkar ini dinamika yang biasa saja sebenarnya.
Yang nanti kita akan bawa dalam rapat dan kita bicara lagi di dalam internal rapat.
Tapi memang Golkar ini kan sudah menjadi partai yang memang.
Saya nggak ngerti juga.
Cinta sekali teman-teman media ini menjadikan Golkar ini sebagai sebuah apa namanya.
Media saja yang suka sama Golkar.
Atau karena Golkarnya juga di apa namanya juga dilirik juga sama penguasa sekarang mungkin.
Nah, itu dia pertanyaannya kan.
Tadi menarik ya apa yang disebut dulu pernah seperti itu.
Tapi jangan lupa dulu memang common dangernya itu bahwa Golkar mau dibubarin.
Tahun segitu itu. Ya, ada soliditas.
Jadi kuat sekali gitu keinginan dari publik agar katanya civil society agar Golkar bubar.
Tahun 98 itu.
Sehingga 98, 99 itu. Paling keras.
Oleh karena itu ketika ada tuntutan seperti itu mereka solid.
Karena institusinya yang mau dibubarkan.
Saat ini tidak ada yang membubarkan.
Tapi kepentingan Golkar adalah bagaimana dia hadir prima dalam pilkada dan pemilu nasional serentak nanti.
Dalam konteks yang seperti itu, kepentingan orientasi kekuasaan menjadi luar biasa.
Nah, ini yang akan di, apa ya istilahnya itu sehingga muncul gitu ya statement-statement yang tidak sama tadi itu.
Nah, ini siapa cepat gitu kan menangkap peluang itu dia dapat.
Siapa yang tidak cermat ya itu hati-hati akan didepak.
Nah, ini kelihatannya akan ke sana.
Kelihatannya akan seperti itu.
Tapi sekali lagi.
Kalaupun yang dikhawatirkan adalah merubah dukungan, merubah konstelasi politik nasional sampai ke arah sana.
Itu jalannya masih panjang ya.
Wah, panjang sekali.
Itu kalau itu terlalu jauh itu.
Sampai merubah arah dukungan segala macam ya.
Tapi yang paling penting adalah di depan mata kita ini kita tetap berjalan partai.
Besok ada pilkada 2018.
Dan ada saya kira Mbak Wiwi, teman-teman pengamat juga sepakat ya.
Di Golkar ini orang boleh datang dan pergi.
Tapi instrumen ini jalan saja.
Ya, kita kemarin menang hampir.
1% lagi kurang 60% pilkada.
Dan besok kita targetkan lagi menang.
Karena emang di bawah bekerja dengan ini.
Sehingga insya Allah tidak akan terganggu dengan hiruk pikuk yang ada di pusat ini.
Nah, sehingga kami menganggap yang ini biasa saja.
Cuman itu yang bilang.
Benar biasa ya.
Biasa saja.
Medianya terlalu suka memperhatikan Golkar.
Menjadi media darling Golkar.
Oke, baik, terima kasih Bung Andi.
Terima kasih juga Mbak Wiwi telah bergabung bersama kami.
Kita lihat nanti apakah memang benar ini biasa saja.
Ataukah luar biasa masalah ini?
Terima kasih ya Bung Andi.